BPJS Ketenagakerjaan menginvestasikan 73 triliun rupiah untuk proyek infrastruktur per Januari 2016.
Investasi itu dalam bentuk surat utang atau obligasi yang terbitkan badan usaha milik negara.
Direktur Utama BPJS Ketenagakerjaan Agus Susanto menjelaskan total dana yang dikelola BPJS Ketenagakerjaan.
Hingga akhir Januari 2018 mencapai 320 triliun rupiah.
Dari dana tersebut sebanyak 81% ditempatkan di berbagai portofolio investasi pemerintah.
Pada akhir Desember 2017, BPJS Ketenagakerjaan telah mengumpulkan dana kelolaan 317 triliun rupiah.
Tahun ini targetkan bisa bertambah 70 triliun rupiah.
Targetnya target secara nasional, tidak per segmen.
Tapi intinya bahwa kalau ada instrumen investasi.
Yang memberikan keuntungan kepada para peserta kami.
Dan juga tingkat risikonya terkelola dengan baik.
Sesuai dengan regulasi yang ada.
Dan juga mendukung kebijakan pemerintah.
Tentu kita akan masuk ke instrumen tersebut.